Ini terkait mengenai olahraga hoki air yang mulai populer di Indonesia.
Seperti olahraga hoki pada umumnya, olahraga ini menggunakan stick dan puck untuk bermain.
Ingin tahu seperti apa olahraga hoki air? Berikut liputan selengkapnya.
Pertama kalinya underwater hockey itu masuk di Indonesia itu tahun 2010 ya.
Ya, pertengahan lah ya, sekitar Agustus.
Jadi ada satu orang namanya Kristianto Sahat.
Dia tahu underwater hockey ini ketika dia lagi di Singapura.
Dia tinggal di sana, kemudian dia kembali ke Indonesia, dan dia cari.
Dia sangat suka olahraga ini, tapi kok nggak bisa ketemu klub olahraga favoritnya.
Terus akhirnya dia mutusin, kenapa kita nggak coba mulai aja.
Dapat 3 orang, kemudian 7 orang, sampai 10, turun lagi.
Sampai 6 bulan tuh kurang lebih ya naik turun lah.
Orangnya nggak pasti, kita datang ke kolam bertiga, walaupun bertiga kita tetap main.
Kita latihan skill sendiri.
Kita lagi coba buat ngembangin kota lain, mungkin masukin ke federasi olahraga.
Jadi akan lebih mudah perkembangannya kita harapin di masa depan.
Kaki kapak itu, nah itu berfungsi untuk waktu ketika kita main di dalam untuk mencapai speed yang bagus.
Jadi kita pakai fins.
Yang kedua adalah glove, itu untuk melindungi tangan.
Itu khusus pakai di tangan kanan saja.
Jadi waktu ketika kita main di bawah dasar kolam.
Itu menjaga tangan kita supaya tidak terluka.
Karena kan main di bawah lantai kolam.
Terus yang ketiga adalah snorkel.
Snorkel ini berfungsi untuk ketika kita snorkeling di atas, berenang.
Itu untuk menjaga kita supaya bisa bernafas dengan baik gitu.
Dengan mulut bernafasnya.
Terus yang keempat adalah masker.
Masker untuk melindungi mata.
Polar cap itu untuk menjaga telinga kita ketika berenang di bawah, main.
Menjaga dari fins orang lain ketika ada curling.
Itu bisa menjaga telinga kita tidak terkena benturan.
Terus juga ada stick.
Stick fungsinya untuk membawa puck di bawah air ketika kita bermain.
Terus juga di snorkel itu biasanya ada mouth guard.
Itu menjaga mulut kita.
Biasanya juga pakai mouthguard atau enggak gum shield.
Menjaga benturan di mulut seperti itu.
Terus ada pak.
Itu bola yang kita pakai.
Di dalam permainan hoki.
Itu beratnya 1,3 kg.
Dibungkus dengan plastik karet.
Terus di atasnya plastik slider putih.
Gawangnya itu ada di bawah.
Panjangnya 3 meter.
Jadi nanti ada ditaruh di ujung kolam.
Dan itu nanti ada ketika bermain.
Black dan white mereka saling berebut puck.
Untuk memasukkan.
Ke gawang masing-masing, ke gawang lawan.
Kalau untuk internasional itu biasanya di kedalaman 2 sampai 3 meter.
Untuk ukuran panjang dan lebar lapangan itu kolam sekitar 15.
Dulu waktu kecil renang.
Abis itu waktu kuliah ikut basket.
Terus sekarang underwater.
Nah, serunya kenapa bisa di underwater hockey?
Karena sebenarnya dia nggak beda jauh sama waktu saya main basket gitu.
Underwater hockey pun juga dia olahraga tim.
Jadi kita nggak bisa tuh main hoki di dalam air sendiri tuh nggak bisa.
Jadi harus ada temennya yang untuk dipassing gitu.
Harus ada yang dipasing.
Habis itu nanti dia ada polanya, goal.
Water hockey aja itu udah bikin saya turun 2 kilo.
Sejak ikut olahraga ini.
Dan tetap bikin semangat sih, enak gitu.
Jadinya abis olahraga ini tuh rasanya tuh fresh, seger.
Hanya berenang bolak-balik, bolak-balik sudah.
Tapi dengan underwater hockey ini kita ada semacam gamenya.
Jadi ada bermain dengan timnya.
Kemudian apalagi kalau bisa mencetak skor ya, mencetak gol.
Itu kan ada suatu kebanggaan tersendiri.
Nah, itu ada semacam keseruannya di situ.
Jadi berenang juga, sehat juga.
Tapi seru dari permainannya dapat.